Siapa bilang hanya pesulap dengan teknik tinggi yang dapat berjalan atau melakukan sesuatu dengan mata tertutup.
Di Sidoarjo, seorang anak yang baru berumur 5 tahun bisa melakukan beragam aksi layaknya pesulap profesional.
Dengan mata tertutup rapat, sang anak dapat menyusun puzzle, mengendarai sepeda, hingga membaca tulisan secara acak.
Dia dengan mudahnya bersepeda berkeliling jalan dengan beragam rintangan di sekitar rumah. Dan itu dilakukannya tanpa menabrak.
Selain itu, dia juga dapat menebak seluruh kata yang ditulis secara acak tanpa mengalami kesulitan.
Bisa lihat. Oh, nggak bisa lihat. Bisa lihat. Tapi kok bisa? Terus? Bisa. Dari mana? Nggak tahu. Nggak tahu. Yang dirasakan apa, Dek? Kalau waktu ditutup matanya? Tahu.
Ayah Melani baru tahu bakat unik anaknya beberapa bulan belakangan. Hingga saat ini dia masih belum mengetahui bakat apa sebenarnya yang dimiliki oleh anaknya itu.
Ya, sekitar 2 bulan yang lalu, waktu mamahnya ke RSAL, jenguk ini apa namanya besuk tetangga sakit.
Anak saya yang laki-laki ini mainan PS. Ya, yang si kecil ini main puzzle tapi matanya melihat PS.
Meskipun bersyukur dengan bakat unik Melani, keluarga masih kebingungan dan berharap ada lembaga pendidikan formal yang dapat mengasah bakat yang dimiliki anaknya.
Rikuardiansah, Sidoarjo.